Sih? Iya, Bu. Ternyata korek api itu korek api ajaib. Dia bisa mengantarkan.
Ke mana saja sesuai permintaan kita. Oh ya?
Bisa mengantarkan kita ke tempat yang banyak perhiasan.
Mestinya sih bisa, Bu. Kalau begitu,
Bagus nggak, Bu? Kamu cantik sekali, sayang. Masa?
Sih, Bu? Kalau kamu nggak percaya, kamu lihat.
Wah, bagus. Tapi kalungnya.
Saja yang cantik. Wajahku tetap saja jelek. Siapa bilang wajah kamu jelek?
Kamu cantik sekali, sayang. Ibu bohong. Bohong. Gimana sih caranya?
Sayang, kamu nggak usah sedih begitu ya. Ibu akan cari.
Dan meminta pertolongan Laras. Oke? Maksud Ibu? Iya, waktu tadi.
Kamu bangunin ibu. Sebenarnya ibu tuh sedang bermimpi.
Wajah kamu bisa berubah jadi cantik.

Tapi gimana caranya Raras bisa ke negeri awan?
Sayang, kenapa nggak bisa? Buktinya dia bisa.
Mendapatkan perhiasan-perhiasan itu. Berarti dia punya sesuatu. Benar juga ya.
Permintaan kita. Iya. Ah, Ibu ada ide.
Disetrika. Laras? Iya, Bu. Semua baju sudah disetrika. Kamu memang anak pintar.
Sayang, oh ya, ada yang ingin Ibu bicarakan. Mari, yuk. Duduk, sayang. Sayang, pertama-tama Ibu mohon maaf karena
Baru sekarang ibu bisa.

Wasiat itu, bapakmu hanya menyantumkan ibu dan Sekar saja.
Kamu tidak mendapatkan apa-apa. Apa? Kok bisa? Kalau kamu nggak percaya, kamu boleh lihat. Enggak, nggak mungkin. Nggak mungkin.
Kamu nggak akan diusir.
Asalkan kamu mau mengabulkan permintaan ibu.
Harus mencari bedak cantik yang akan membuat wajah.
Sekar semakin cantik. Dan menurut mimpi ibu,
Pedang itu ada di negeri awan.
Heh, percaya apa enggak? Itu urusan kamu. Kalau
Kamu nggak mau cari bedak itu, sekarang kamu harus pergi.
Di rumah ini. Ya.
Kamu tidak mau.
Kuburan bapakmu yang ada di belakang itu akan ibu bongkar.
Aku akan lakukan. Aku.
Aku akan cari bedak.
Cantik itu. Asal kuburan.
Bongkar. Bagus. Sekarang kamu nunggu apa?
Cepat pergi. Tapi awan.
Aku dengan negeri di awan kalaupun ada, tapi gimana caranya aku bisa
Sana. Kenapa kamu harus bingung?
Iya ya, kenapa aku
Korek api ibu. Aku harus cepet-cepet ngasih tahu ibu. Kita ada di
Tempatnya kok banyak.
Tahu sih Raras. Udah ah.
Bedak cantik yang
Minta Ibu Tiri.

Kita. Oh ya, bisa mengantarkan kita.
Ke tempat yang banyak perhiasannya? Mestinya sih bisa.
Bu. Kalau begitu,
Kamu harus dapatkan korek ajaib itu. Tentu.
Kamu emang anak ibu yang

Sebel deh Eke kalau gini jadinya. Raksasa, kenapa dia? Kok dandan sambil marah-marah? Sebel deh, sebel, sebel.
Raksasa batik. Apa maksud kalian? Enggak apa-apa.
Sembarangan ya. Eke gini-gini raksasa paling cantik seantero jagat. Dorita gitu loh. Nama kamu.
Apanya yang cantik? Cemong.
Ondel-ondel gitu ngaku cantik. Dasar mulut kucing jelek, ikut.
Emang bener kok kata dia, kamu tuh.
Mukanya cemong, lihat aja sendiri.
Kaca. Aduh, bener juga deh.
Dandan pakai bedak.
Cantik tapi.
Aja gini. Bedak cantik. Aku harus dapetin bedak itu. Dorita, tenang aja, kamu tuh nggak.
Kayak perempuan beneran. Apa kamu bilang? Aku.

Keburu jatuh.
Kamu jatuh.
Makanya.
Gitu dong. Santai aja. Yuk.
Kenapa? Bolak-balik, mondar.
Tumben kamu mikirin dia.
Bukannya kamu paling benci kalau dia ada di sini.
Sekarang kan permasalahannya beda, Bu.
Nanti kalau dia nggak pulang.
Aku kan nggak bisa cantik buat selamanya.
Kamu nggak perlu khawatir.
Dia pasti kembali dengan membawa bedak cantik itu.
Dia nggak akan rela.
Kalau kuburan bapaknya dibongkar.
Ya udah, kita tidur yuk.
Sekarang waktunya belajar pakai bedak.
Tapi sebelumnya kamu harus merem dulu.
Tunggu ya, Aki merem dulu ya.
Ya lama banget sih.
Aku ditipu.